Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan melanjutkan kesepakatan dengan Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Kesepakatan yang disetujui oleh ketiga lembaga adalah untuk meningkatkan pemahaman hakim mengenai kebanksentralan dan jasa keuangan.
Komitmen kerjasama dituangkan dalam nota kesepahaman yang ditandatangani oleh Gubernur Bank Indonesia.
Ketua Dewan Komisioner OJK, dan Ketua Mahkamah Agung di Jakarta, Senin 22 Februari lalu.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo menegaskan,
Pembekalan wawasan kepada para hakim dilakukan semata-mata untuk memperlancar pelaksanaan tugas dan fungsi ketiga lembaga.
Tanpa mengganggu kemandirian lembaga satu sama lainnya.
Penandatanganan nota kesepahaman pada hari ini dapat diimplementasikan dengan kerjasama pelatihan hakim yang konstruktif dan efektif.
Untuk memperlancar pelaksanaan fungsi dan tugas dan kewenangan baik institusi Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Institusi Bank Indonesia dan institusi OJK dengan tetap saling menghormati independensi masing-masing.
Bapak Ibu yang kami hormati, semoga Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa meridhoi dan meringankan langkah kita dalam memberikan pengabdian yang terbaik bagi bangsa, negara, dan masyarakat.
Nota kesepahaman yang telah berlangsung selama kurang lebih 10 tahun ini.
Rupanya memberikan makna tersendiri bagi.
Ketua Mahkamah Agung mengungkapkan bahwa dalam bidang peradilan dan penerapan hukum,
Pemahaman yang utuh terhadap suatu bidang akan berperan penting dalam mendukung pelaksanaan tugas hakim secara lebih efektif.